Peraturan Menteri Dalam Negeri terbaru menetapkan 5 tugas pokok pelaksana tugas atau PLT kepala daerah yang menggantikan posisi kepala daerah petahana yang maju dalam Pilkada 2017.
Kepala daerah petahana digantikan PLT karena wajib mengajukan cuti kampanye sesuai Undang-Undang Pilkada.
Kita diskusikan persoalan cuti wajib bagi petahana dan kewenangan PLT bersama narasumber yang telah hadir.
Sony Sumarsono, Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri, dan Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani untuk Indonesia atau LIMA.
Bapak-bapak, selamat malam.
Pak Dirjen akan terancam sebagai gubernur ya Pak ya?
Dan kabarnya gubernur di ibu kota.
Belum tahu ya. Ya kita doakan lah ya, daripada jauh-jauh.
Nanti kalau di ibu kota kan gampang manggil Pak Soni kalau misalnya kita butuh gitu ya.
Nah, apa sih sebenarnya yang ditandatangani ini substansinya apa intinya?
Yang ditandatangani Permendagri ya.
Itu tahun 2016.
Itu mengatur mengenai cuti di luar tanggungan negara dan penugasan terhadap PLT.
Selama 3 bulan ya?
Itu selama masa kampanye.
Masa kampanye diatur oleh KPU selama 3,5 bulan.
Bulan. Semua fasilitas.
Jadi rumah dinas juga Pak Ahok harus keluar dulu.
Nanti diganti sama apa?
Untuk petahana gitu dia hanya mendapatkan gaji, kemudian tunjangan jabatan karena apa pun juga masih gubernur posisinya.
Kemudian tunjangan lain-lain.
Keselamatan, kecelakaan, kematian, dan lain sebagainya masih memperoleh.
Jadi saya kira itu prinsipnya.
Sementara dari PLT ya karena dia melaksanakan operasional, dia tidak terima gaji.
Gajinya itu ngikut pada posisi jabatan awal.
Jadi gaji sebagai dirjen Otda, saya terima dirjen.
Jadi tidak hanya biaya operasional sehari-hari selama menjadi PLT.
Dan fasilitas terkait dengan jabatannya.
Prosedurnya bagaimana, Pak?
Disetujui presiden terlebih dahulu.
Prosedur Nah, penetapan PLT ini tentu dengan petunjuk dan arahan Presiden. Nama-namanya?
Kemudian diputuskan oleh Menteri Dalam Negeri dalam sebuah keputusan Menteri Dalam Negeri.
Karena ini beda antara PLT.
Jadi pengisian jabatan kosong itu ada dua model.
Yang pertama kalau akhir masa jabatan, sementara yang definitif belum ada, itu namanya PJ.
Tapi kalau ketika dalam satu masa di tengah tengah seperti ini ada cuti.
Di luar tanggungan negara.
Ini bukan diangkat.
Nah, ini penugasan jadi.
Oleh karena itu cukup Menteri Dalam Negeri.
Menugaskan pejabat eselon satunya sebagai PLT.
Termasuk di dalamnya nama nama itu dilaporkan ke presiden terlebih dahulu.
Di mana siapa.
Nama-nama tetap dilaporkan kepada presiden.
Kemudian diberikan petunjuk dan arahan.
In prinsip adalah pejabat eselon 1.
Yang kemudian oleh Mendagri.
Dinilai memiliki pengalaman, track record yang baik.
Dan cocok dengan provinsi yang akan ditempati.
Saya kira pola ini sebenarnya kan sudah menjadi bagian dari rutin dalam sistem penyelenggaraan pemerintahan kita.
Selama ini sehingga ada cukup masalah.
Cuma PLT yang tahun ini karena sifatnya di tengah-tengah.
Karena cuti di luar tanggungan negara itu kan baru diatur dalam Undang-Undang 10 2016 ini.
Ini baru sekarang.
Maka respon hukumnya pun juga saya kira sama.
ini mesti diatur
ini mesti diatur
Agak baru dengan dikeluarkan Permen 74 itu merupakan penguatan.
Kalau dulu kan begitu.
Penguatan terhadap tugas PLT.
Tapi pertanyaannya umumnya adalah bagaimana PLT supaya terkendali?
Seluruh tugas-tugas PLT, terutama dalam penyusunan perda.
Penandatanganan Perda APBD dan Perda Penataan Organisasi Pemerintahan Daerah.
Harus izin tertulis Menteri Dalam Negeri.
Jadi kalau definitif menata, merubah.
Menandatangani APBD ya langsung dilakukan.
Kalau ini harus.
Seizin tertulis Menteri Dalam Negeri.
Gimana menurut Anda terkait dengan itu?
Kan itu yang jadi masalah sekarang.
Yang dipermasalahkan oleh Ahok.
Saya sudah bekerja merancang apa segala macam.
Dan saya harus melaksanakan tugas sampai Oktober.
Yang nada tangan rancangan anggarannya orang lain.
Memang kalau dilihat secara umum ya.
Kalau sampai kemudian Plt ikut serta membuat ketentuan yang bersifat perda.
Memang itu pertanyaannya.
Apakah sebetulnya ada kewenangan lebih dari PLT itu?
Di mana ia berserta dengan DPRD dapat membuat ketentuan setaraf dengan perda.
Bukankah perda itu sejatinya diambil melalui satu keputusan politik?
Yang diambil oleh pihak eksekutif.
Yang dipilih melalui mekanisme elektoral.
Yang definitif lah ya.
Yang definitif gitu.
Dengan tentu saja juga anggota legislatif yang juga dipilih melalui mekanisme elektoral gitu.
Karena bagaimanapun perda itu kan.
Sebetulnya kan produk politik ya.
Yang bersifat hukum.
Yaitu produk politik antara eksekutif dengan legislatif.
Nah, pertanyaannya adalah.
Kalau begitu kita melihatnya.
Apakah PLT itu bisa kita katakan sebagai eksekutif?
Mengingat pertama kan kalau kita lihat ininya.
Pertama kan mereka adalah dirjen PNS sebetulnya pada tingkat tertentu gitu ya.
Dan sampai ditugaskan oleh pemerintah dalam konteks untuk.
Menang apa namanya.
Menyelenggarakan pelaksanaan tugas kepala daerah.
Entah yang entah apa namanya cuti atau apa dan seterusnya itu dan sebagainya itu.
Dari situ ininya.
Makanya kalau kemudian ada yang mempersoalkannya menjadi relevan juga.
Kalau kemudian di wrap.
Apakah memang harus sejauh itu gitu?
Kan kalau kita dilihat sebetulnya dua kewenangan ini.
Pertama adalah kewenangan untuk membuat perda soal APBD.
Meskipun disebutkan di situ menandatangani.
Sebetulnya kan kalau menandatangani ini ada dua persoalan ya.
Satu tadi disebutkan oleh Pak Soni.
Ini sudah atas persetujuan Menteri Dalam Negeri.
Tapi kan sebetulnya kalau dilihat dalam undang undang.
Menteri dalam negeri kita ini bukanlah.
Penentu kebijakan daerah.
Dia hanya alat kontrol.
Dalam konteks apa?
Dalam konteks misalnya ada ketentuan perda yang dibuat oleh daerah.
Yang dianggap bertentangan dengan undang undang yang di atasnya gitu.
Nah, sekarang kan.
Menteri Dalam Negeri.
Sudah dalam posisi untuk mengatakan.
Boleh dan tidak boleh gitu loh.
Bukan dalam konteks.
Boleh ini karena bertentangan dengan undang undang.
Karena boleh itu karena.
Konteknya adalah pembuatan perda di bawah.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah.
Yang perlu kita cermati adalah.
Kalau kemudian PLT ini membuat ketentuan.
Taruhlah misalnya disetujui oleh Menteri Dalam Negeri.
Tetapi sebetulnya berbeda basicnya dengan apa yang diinginkan oleh kepala daerah yang sebelumnya.
Apa mekanismenya untuk melakukan koreksi atas ketentuan ini gitu.
Karena ini sudah.
Sudah perda gitu.
Pada hakikatnya sebetulnya nggak sejalan.
Ini kita jangan bicara dulu.
Faktanya sejalan kok gitu kan.
Kan kita harus cari pertanyaan pertanyaannya.
Bagaimana kalau tidak sejalan ternyata gitu.
Dari ketentuan itu ada di bawah.
Plt itu hanya memiliki kewenangan untuk mendatangani.
Apakah ia boleh juga melakukan kewenangan untuk merevisi?
Misalnya begitu ya.
Karena tidak setuju juga boleh dong?
Setuju nggak setuju itu asumsinya ada di Menteri Dalam Negeri.
Tapi kan Menteri Dalam Negeri tidak mungkin masuk sedetil itu kan.
Pasti mendapat laporan dari PLT.
Makanya seperti yang saya sebutkan itu.
Kalau PLT ini bisa melakukan penandatanganan.
Pertanyaannya kemudian adalah.
Apakah ia boleh melakukan revisi?
Kan kira kira gitu.
Apakah ia bisa juga mengatakan bahwa ini dibuang, itu dibuang?
Ini dan sebagainya.
Ya, akhirnya dia pembuat undang-undang pada akhirnya.
Karena ini kan bagaimanapun kalau sudah APBD.
Pasti perda sifatnya.
Mungkin tidak. Aturan daerah begitu.
Jadi APBD itu.
Baik itu yang memproses DPRD dengan gubernur definitif.
Maupun PLT ataupun pejabat sekalipun.
Itu hasilnya harus dikonsultasikan kepada Mendagri.
Jadi sebelum proses membahas dikonsultasikan.
Setelah dibahas dievaluasi.
Memperoleh komentar, tanggapan, dan persetujuan.
Kalau Mendagri mengatakan setuju.
Maka barulah ditetapkan sebagai perda.
Ya kemudian dikoreksi.
Jadi seluruh APBD di Indonesia ini.
Siapa pun yang membuat.
PLT mau pejabat tetap dievaluasi oleh Mendagri.
Itu mekanisme utamanya.
Oleh karena itu sekalipun PLT memproses.
Sebagai kepala daerah.
Sebagai pelaksana tugas kepala daerah.
Saya kira kita pun produknya tetap akan dibawa ke Mendagri, sama saja.
Itu yang pertama.
Jadi apa pun itu.
Kata putus di Mendagri.
Evaluasi sana.
Setuju tidak setujunya di sana.
Walau proses dari bawah.
Terus kemudian yang poin kedua.
Plt ini beda dengan gubernur definitif.
Tugas dia harus mengacu pada KUA PPAS.
Kebijakan umum anggaran.
Yang ditetapkan kemudian oleh gubernur definitif.
Sampai hari ini dia punya KUA PPS.
Kemudian pembahasan dengan DPR.
Tugas PLT adalah menjembatani.
Petahana ini cuti.
Dan sesudah petahana cuti.
Itu tugas utamanya.
Tidak boleh membuat program baru.
Kalau perasaan nggak setuju gitu?
Ini kan konteksnya di tingkat lapangan.
Ya, tidak boleh, tetap harus sesuai dengan pedoman.
Ada dasarnya sama.
Oke, sekarang pertanyaan saya gini dulu.
Perda itu hanya perda APBD saja.
Atau ada perda-perda lain diperbolehkan?
Nah, ini kalau PLT kan tugas khusus. Dalam
Dalam 5-3 tahun itu hanya dua perda.
Yang sekarang memang menjadi ditugaskan.
Yaitu perda mengenai APBD dan perda mengenai OPD.
OPD itu organisasi perangkat daerah.
Yang kemudian diperbarui.
Sesuai dengan PP nomor 18 tahun.
Artinya boleh menaik, nggak boleh memberhentikan dan mengganti pejabat?
Di dalamnya ada penataan lembaga dan personil.
Jadi mandatnya dua ini.
Yang untuk perda.
Tapi itu boleh berarti ya?
Kalau soal mengganti itu juga harus hubungannya dengan undang undang apa namanya.
Aparatur Sipil Negara, ASN.
Jadi sebetulnya meskipun kepala daerah definitif atau apalagi PLT gitu.
Tidak bisa juga semena mena sekarang untuk mengganti.
Karena ada harus berkonsultasi dengan apa namanya Komisi Aparatur Sipil Negara.
Untuk eselon 2.
Mari kita bicara soal APBD dulu deh.
Tapi nanti kita jeda terlebih dahulu.
Saya sudah dibilang break, break, break.
kami akan kembali suatu saat lagi
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, kita lanjutkan perbincangan ini. Tadi saya potong, Pak. Kalau misalnya, ini kan kita harus menggunakan misal-misal.
Sinkronisasi itu. Ada petahana yang sudah merancang, rasanya saya akan membangun ini tahun depan, akan membuat ini tahun depan, anggarannya sekian, sekian. Di tengah jalan, akhirnya karena mau maju lagi, dia harus berhenti.
Karena itu digantikan oleh PLT.
Dan PLT itu yang akan melaksanakan rencana dia tahun depan.
Itu kan sebenarnya kan aturannya.
Nah, orangnya berbeda.
Tidak bersumber dari kesepahaman yang sama.
Belum tentu punya kepentingan yang sama.
Bagaimana kemudian itu bisa terlaksana?
Ada dua poin.
Yang pertama, kita itu dikendalikan sama dokumen makronya.
Untuk tahun ini namanya KUA PPAS.
Kebijakan umum anggaran.
Dan bahkan itu sampai penetapan plafon sementara saja.
Itu sudah disusun sebelumnya.
Dan kita tidak boleh sebagai PLT keluar dari koridor KUHPPAS yang telah ditetapkan.
Itu posisi pertama urutannya.
Supaya memang nyambung ketika nanti gubernurnya petahana masuk lagi.
Barang itu nyambung.
Yang kedua koridor umumnya.
Ada juga kontrol dari Kementerian Dalam Negeri melalui Mendagri.
Kemudian apakah ini kemudian konsistensi terjaga atau tidak?
Itu Mendagri yang akan melakukan evaluasi terhadap APBD.
Sehingga prinsip sebenarnya ada semacam garanti lah saya kira.
Kalau seorang PLT melaksanakan APBD, khususnya dalam penyusunan APBD.
Dan seorang petahana mengkhawatir nggak ada alasan.
Karena kita memang penyambung dari dua rel yang terputus gitu.
Kira-kira intinya begitu prosesnya.
Dan kita sangat sadar selama 3 bulan tidak banyak bisa kita kerjakan.
Kecuali melaksanakan apa yang telah direncanakan oleh petahana.
Tetap bisa melakukan perubahan.
Itu pertanyaannya Bung Rey tadi.
Konteksnya bukan revisi.
Tapi sebenarnya dalam kebijakan umum itu kita yang mendetailkan.
Lebih pada melaksanakan.
Pak Ahok mau ke kanan.
Terus kita karena PLT mentang-mentang kita mau ke kiri.
Jadi tetap aja ikuti arah kebijakan program umum dalam KUHPPS.
Yang telah disepakati antara pemerintah daerah dengan DPR sebelumnya.
Itu sudah.
Ada prosesnya sebelumnya.
Ini kira-kira pegangan kita. Nah.
Selama 5 tahun mereka sudah punya rancangan master plan.
Saya kira itu yang sebenarnya.
Kemudian setelah kita diskusikanlah panjang lebar.
Memang intinya bahwa PLT adalah penyambung, menjembatani, dan memudahkan fungsi fasilitasi.
Jangan sampai ada kekosongan.
Kalau itu sebetulnya kan memang kita pahami.
Itulah tugas PLT.
Tapi kan sebetulnya yang bermasalah ini karena ada.
Produk politik yang bernama APBD.
Jadi bagaimanapun setelah diperkenankannya PLT ini menandatangani APBD.
Kita mau mengatakan bahwa sebetulnya PLT itu juga adalah memiliki kewenangan eksekutif gitu loh.
Dalam hal apa?
Dalam hal penandatanganan APBD yang dianggap terputus gitu ya.
Nah, kalau misalnya apakah bisa direvisi?
Tadi sudah dijawabkan oleh Pak Sumarno.
Tapi sebetulnya kan merevisinya bukan dari soal bawah ke atas ya.
Taruhlah misalnya prosedur dari bawah ke atas sudah selesai.
Di menteri yang sedang cuti.
Katakan begitu ya.
Sorry, di kepala daerah yang sedang cuti.
Nah, pertanyaannya adalah ketika terjadi proses dialog antara PLT dengan DPRD.
Dan DPRD banyak tidak setuju dengan usulan ini.
Sebenarnya begini Pak, begitu, begini.
Apa yang dilakukan? Apakah harus tetap ngotot pada situasi itu?
Atau seperti tadi misalnya.
Karena ini merupakan persetujuan dari DPRD.
Kira kira begitu ya.
Dan oleh kemudian atas dasar kewenangan yang dimiliki.
Oleh PLT.
Saya ikut tanda tangan kok, saya ikut merapatkan.
Masa saya nggak boleh revisi?
Kan aneh juga gitu.
Kalau saya nggak boleh revisi, ya nggak perlu hadir juga.
Ini pertanyaannya Bung Rey sebenarnya gini.
Apakah mungkin seorang Pak Soni itu akan bisa sengotot Ahok?
Misalnya Pak Basuki itu kan bilang kalau nggak setuju ya udah saya keluar kan.
Kayak gitu modelnya tuh.
Dan sering berseberangan dengan DPRD.
Nah, dalam perjalanannya ketika Bapak masuk.
Misalnya kalau misalnya Bapak di Jakarta.
Kan kita dengarnya Bapak di Jakarta.
Masuk terus tiba-tiba mendengar DPRD.
Banyak berkeluh kesah soal itu.
Dan akhirnya mungkin Bapak mengakomodasi.
Apa namanya, keluhan-keluhan DPRD.
Karena memang aturannya memang tidak mungkin berseberangan.
Bagaimana itu kalau misalnya kasus seperti itu terjadi?
Jadi menghadapi DPRD itu baik definitif.
PLT akan menghadapi masalah yang sama.
Tidak hanya alam pikiran.
Pendapat, program dan kepentingan.
Proses negosiasi dalam pembahasan mesti harus ada.
Cuma pertanyaannya.
Koridor di dalam proses negosiasi itu ditempatkan dalam sebuah koridor aturan yang ada.
Dan kebijakan program yang ada.
Itu yang boleh ngotot, yang nggak boleh ngotot itu kalau kita ngotot enggak itu.
Kalau itu misalnya diletakkan ke dalam keluar dari koridor yang ada.
Sehingga melanggar aturan, melanggar daripada pemanfaatan.
Contoh misalnya hibah, bansos, seenaknya sendiri.
Kita boleh ngotot seperti itu.
Tapi dalam konteks negosiasi bahwa itu dalam sebuah koridor yang bisa ditoleransi.
Hal hal seperti itu masih bisa.
Gini aja lah Pak, kita exercise beginilah.
Saya nggak tahu istilahnya apa.
Semacam CSR gitu.
Anda mau bangun silahkan.
Pak Ahok bilang begitu.
Saya kira ini bukan pilihan seperti itu.
Tapi kan ada aturannya.
Kalau 15% Itu belum ada aturannya, Pak.
Aturannya itu dibuat oleh DPRD.
Nah, itu kan ada aturannya, posisinya.
Nah, karena ini cuma perda.
Mesti dibuat aturan yang lebih tinggi di atas.
Lihat ke atas.
Saya kira lihat ke atas.
Ini melanggar atau tidak posisinya.
Sama dengan ketika saya jadi pejabat gubernur Sulawesi Utara.
Itu saya lakukan.
Ada sebuah reklamasi di Manado yang kemudian sulit.
Belum ada aturannya.
Saya juga bisa menolak dengan tegas.
Kemudian saya ke Menteri Pesisir Lingkungan.
Dan menanyakan aturan-aturan itu termasuk Kementerian Lingkungan Hidup.
Jadi hal ini sebenarnya menjadi proses mekanisme.
Kenapa kita pending? Karena nggak ada aturannya.
Pada akhirnya kan gini.
Kalau misalnya Pak Basuki tadi maunya 15 gitu.
Kemudian ketika ditemukan karena Pak Soni bukan Pak Basuki.
Oh iya, ternyata nggak perlu 15.
Misalnya katakanlah saya nggak tahu ini berandai-andai.
Ini kan saya mintanya 15, Pak, bukan.
Tidak ada, itu bisa bisa dilakukan.
Kita punya prinsip pegangan.
keputusan ini bisa dilakukan

Yang kedua.
Ini masih ada mekanisme komunikasi antara PLT dengan petahana.
Itu dimungkinkan dalam proses ini.
Saya kira itulah mekanisme yang kita kembangkan gitu.
Makanya sebenarnya kan persoalannya adalah.
Sejauh apa wilayah kreasi dari plt.
Itu yang sebetulnya. Gitu.
Makanya kan ini dijaga oleh dua lah setidaknya.
Pertama adalah dijaga oleh Kementerian Dalam Negeri.
Yang kedua adalah soal nota yang diberikan.
Oleh.
Petahana.
Sejauh apa dua-duanya ini mengikat si PLT?
Sebab lagi-lagi persoalannya sebetulnya bukan.
Ini udah biasa.
Nah, yang masalah itu adalah karena PLT.
Melakukan tindakan eksekutif.
Ketika ia berlakukan dialog.
Dan apa namanya.
Dengan DPRD soal pembuatan APBD gitu.
Kalau sebetulnya tidak ada ini.
Bisa kita akan mengatakan.
Apa pun yang dilakukan oleh plt.
Atau eksekutif yang sedang cuti.
Tidak bisa dieksekusi.
Kecuali yang menjadi kegiatan yang sifatnya seremonial.
Misalnya soal apa namanya gaji, soal ini, soal itu kan.
Yang seperti itu bisa dilakukan.
Di sini persoalan yang paling tinggi.
Ini yang menurut saya paling ininya.
Nah, soal yang kedua.
Soal pengangkatan pegawai.
Jadi kecurigaan Anda itu juga bisa.
Bisa mungkin terjadi.
Sampai batas mana ya?
Apakah sampai sekda?
Sekda bisa diajukan oleh PLT untuk digantikan.
Tentu saja mungkin nanti melalui persetujuan dari.
Komisi Aparatur Sipil Negara.
Dan sebagainya gitu.
Nah, di sini.
Karena masalahnya adalah.
Ada kewenangan baru tambahan.
Yang diberikan oleh.
Yang kewenangan itu bersifat eksekutif.
Definitif gitu loh kira-kira.
Sebetulnya saya sendiri jadi bertanya.
Apakah kewenangan eksekutif
Plt ini gitu.
Bisa diberikan hanya atas dasar.
Mestinya setiap kenaikan.
Setiap kenaikan posisi.
Apalagi yang bersifat eksekutorial gitu ya.
Mestinya harus mengacu kepada undang undang.
Iya, nggak cukup.
Undang-undang itu hanya mengamanatkan.
Semua kepala daerah yang ikut kembali.
Alias petahana gitu ya.
Dalam pelaksanaan pilkada.
Di luar tanggung jawab.
Tanggungan negara.
Selama pelaksanaan kampanye itu.
Aturan berikutnya diatur oleh KPU.
Aturan soal penggantinya diatur oleh.
Mengangkat derajat ini.
Atau eksekutif gitu.
Itu didasarkan pada apa?
Itu sebetulnya juga pertanyaannya.
Jadi ada dua poin ya.
Sebenarnya yang mau dijawab.
Mengenai penataan organisasi.
Itu memang mandat daripada PP.
Mengenai organisasi perangkat daerah.
Saat ini sedang dilakukan debirokratisasi.
Memang ada penataan ulang organisasi.
Setelah organisasi ditata.
ada perangkat daerah
Mekanisme pengukuhan tetap ikuti undang-undang ASN.
Termasuk mekanisme kontrol pansel.
Sehingga ini merit system akan diterapkan.
Itu satu sisi.
Saya kira itu bisa firm kalau itu.
Tidak mungkin kita memainkan ini semuanya.
Terus yang kedua.
Kalau mengenai perda tadi.
Di dalam pasal 70 Undang-Undang 10.
Itu jelas ketika cuti petahana.
Akan ditunjuk pelaksana tugas.
Ketika belum masa akhir.
Kenapa kemudian Permendagri?
Ini kan ditarik ke atas ini.
Jadi kalau gubernurnya cuti.
Maka PLT-nya adalah wakil gubernur.
Tapi ketika dua-duanya cuti.
Maka harus aparatur sipil negara.
Pejabat yang tertinggi.
Itu eselon.
Saya kan eselon 1.
Eselon 1.
Ini kewenangan itu bisa diambil ke atas.
Sesuai dengan pasal 4 Undang Undang Dasar 45.
Bahwa penanggung jawab terakhir kekuasaan pemerintah.
Wujudnya adalah melalui Mendagri.
Karena fungsi PLT nanti diberikan tambahan kewenangan.
Termasuk mendatangkan APBD.
Padahal semua itu diatur dalam pedoman APBD.
Maka selevel peraturan APBD itulah yang kemudian kita keluarkan.
Jadi pedoman APBD.
Bahwa APBD ditandatangani oleh gubernur dengan DPRD dan seterusnya.
Itu yang ngatur adalah Permendagri.
Maka kita keluarkan Permendagri baru.
74 2018 untuk memberikan kewenangan selevel kewenangan.
Yang mengatur petunjuk APBD.
Jadi oleh karena itu.
Permen APBD dan permen untuk cuti di luar tanggungan negara.
Sehingga ini level.
Yang memerintahkan gubernur definitif tanda tangan.
Itu kan juga permen.
Maka ini juga merintahkan PLT bisa menandatangani permen.
Sehingga ini secara hukum bisa selevel.
Protokoler besok di Kemendagri.
Pada tanggal 26.
Itu gubernur datang.
Intinya gubernur menyerahkan kepada Mendagri protokolernya.
Inilah kekuasaan saya serahkan.
sehingga ini juga menyerahkan
silahkan bapak mau beri perhatian
Kemudian diterima oleh Mendagri.
Sudah barang tentu turunan dari kuasa eksekutif presiden.
Menyerahkan kepada pelaksanaan tugas.
Mekanisme inilah prosedurnya.
Gubernur menyerahkan ke atas.
Kalau PLT struktural bisa ke bawah juga bisa.
Tapi karena pertimbangan tertentu secara politik.
Yang jelas nggak mungkin sekda akan terlalu dekat hubungannya.
Tidak menjamin netralitas.
Ditariklah ke atas.
Jadi saya kira prinsip hukumnya seperti itu.
dan sumbernya tetap pasal empat undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kekuasaan tertinggi ada di tangan presiden.
Diatur oleh APBD.
Depo diatur oleh Permendagri.
Saya kira kalau ini sudah clear.
Cuma kekhawatiran beliau tadi memang.
Saya kira juga bisa dimengerti.
Karena kekuasaan, kekemenangan PLT itu besar.
Oleh karena itu koridornya kita berikan secara jelas.
Kontrolnya tetap di Mendagri di satu sisi.
Kemudian itu kontrol ya saya kira.
Yang kedua juga nota.
Namanya nota pengantar tugas daripada gubernur petahana itu.
Menjadi penting untuk pegangan.
Terus yang ketiga.
Kita nggak boleh keluar dari KUHPPAS.
Dan saya kira fungsi fungsi eksekutif juga.
Legislatif juga akan melakukan kontrol.
Tapi jangan lupa.
Ini SKPD kan tetap jalan.
Kepala-kepala dinas, sekda segala macam.
Itulah yang kemudian bisa menjamin keberlangsungan.
Apa ide-ide yang dikeluarkan oleh petahana sebelumnya.
Saya kira itu posisinya.
Bagaimana, Bung?
Tapi nanti dijawabnya, kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami, kita break dulu.
terima kasih pak
terima kasih pak
Baik, kita lanjutkan.
Sekali lagi pertanyaannya, PLT ini akan.
Apa namanya yang sudah disampaikan tadi?
Iya, sebetulnya kan kita.
Seperti yang disebutkan tadi, ini bukan barang baru ya.
Sejak kita memperkenalkan pilkada.
Khususnya sejak tahun 2009 sebetulnya.
dua ribu empat yang begini masih agak kurang
Dan khususnya setelah pilkada ini dilaksanakan.
Plt ini banyak sekali berlaku.
Sempat ada beberapa di sebelum tahun 2000.
Ketika misalnya kepala daerahnya menjadi tersangka.
Ya ada turunan dari.
Turun. Tapi juga ada beberapa peristiwa sebetulnya yang PLT juga.
Karena dianggap melampaui kewenangan.
itu gajah tautan kita itu
Gitu loh kira-kira, melampaui kewenangan yang diberikan kepada dirinya saat itu gitu ya.
Nah, oleh karena ini kan semua karena kita menganggap baik.
Gitu loh kira-kira ya. Positif.
Bagus sesuai amanah.
Nah, kalau kita berpikir sebaliknya.
Ini dunia politik.
Di mana semua kepentingan masuk di dalam.
Kebetulan Menteri Dalam Negeri kali ini politisi.
Hari ini kawan, besok dia lawan.
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Taruhlah ini semua, ini kan sebetulnya dalam bahasa yang lain.
Ini seperti sentralisasi kembali ke dalam menteri dalam negeri gitu ya.
Kalau sebelumnya APBD itu hanya hubungannya.
Kita tadi sudah menyebutkan.
Apd itu semuanya memang harus ke.
Tapi itu konteknya apakah ya bersesuaian dengan ketentuan undang undang atau tidak gitu.
Sekarang posisi dalam negeri ini bukan menentukan ya atau tidak.
Kira kira bukan lagi menguji apakah sesuai dengan undang undang atau tidak gitu.
Nah, kalau kita lihat ini semua.
Kita buatlah dalam bahasa ya apa dalam kacamata yang lain gitu.
Bagaimana kalau menteri dalam negerinya berpolitik?
Misalnya begitu ya.
Dan sebagainya. Bagaimana mengontrol ini semua?
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Jadi itulah yang sebetulnya menjadi dasar kita untuk mengatakan.
Seperti misalnya pertanyaan saya.
Apakah ada kewenangan?
Apakah ada batasan yang konkret yang jelas?
Ya, misalnya ya.
Karena ada wilayah yang abu-abu.
Kalau kita bicara makro sih nggak ada masalah.
Misalnya kalau kita main angka, ini udah kena.
Petahana mengatakan.
Saya hanya berani misalnya 3 triliun untuk jalan gitu ya.
Tapi diprotes sana sini naik menjadi 4 triliun.
Tapi kalau kita tarik ke atas.
Di atas sih 5-6 triliun juga nggak ada masalah.
Ini karena kita belum masuk ke situ gitu loh.
Tapi kalau kita udah masuk ke situ nanti kan mungkin akan.
Bolong-bolongnya itu di mana dan sebagainya gitu.
Termasuk juga pertanyaannya.
Apakah ini Anda merasa perlu untuk menguatkan posisi PLT ini?
Dalam undang-undang, aturan yang lebih tinggi lagi.
Itu yang saya mau tanyakan tadi, Bung Alvinto.
Kalau sebetulnya ada kewenangan tambahan kepada PLT ini.
Di mana ia sekarang seperti ya menjabat sebagai.
Kepala daerah definitif gitu.
Itu mestinya harus dikuatkan di dalam undang undang.
Baik undang-undang misalnya mungkin pemilu kita buat.
Atau di undang undang pemerintahan daerah.
Yang menyatakan bahwa kewenangan PLT pada tingkat tertentu memiliki.
Dan sebagainya. Supaya apa namanya?
Kalau tadi kan perda itu dibuat ketentuannya sesuai dengan Kementerian Dalam Negeri.
Karena semua perda harus melalui Menteri Dalam Negeri.
Oh iya, kita setuju gitu loh.

Tapi Anda berdialog dengan menteri, dengan DPR.
Dan membuat produk yang bernama ketentuan ya daerah itu.
Nggak ada hubungannya dengan Menteri Dalam Negeri gitu menurut saya.
Itu maksud saya.
Oleh karena itu mestinya harus dikuatkan melalui undang undang.
Sebagaimana dialog ini ditentukan oleh undang undang juga.
Bahwa kewenangan DPRD ditentukan oleh undang undang.
Harus berembuk dengan kepala daerah dan sebagainya gitu.
Meskipun kita harus menyadari juga.
Sebab di kita, meskipun kita sebut desentralisasi macam macam.
Seperti sekarang otonomi dan sebagainya itu gitu loh ya.
Semua kepala daerah itu, semua DPRD itu tetap dianggap bagian dari menteri dalam negeri.
Itu juga memang ada masalah di tingkat itu.
Jadi ini beda, DPRD dengan DPR sudah beda.
Itu legislator. DPRD sebenarnya bukan legislator ya.
Dia adalah rejim pemerintahan daerah.
Ya, Itu yang saya sebut tadi kan. Turunannya.
Rejim pemerintahan daerah. Jadi DPR itu unsur pemerintahan daerah.
sementara mendagri diberi mandat negara
sementara mendagri diberi mandat negara
Mandat oleh presiden untuk melakukan fasilitasi pembinaan pemerintahan daerah.
Oleh karena itulah muara kepala daerah dan DPRD sebagai satu kesatuan ke Mendagri.
Itu saya kira itu.
Termasuk di dalamnya pengaturan bagaimana menyusun, bagaimana mengesahkan, bagaimana menandatangani, bagaimana mengevaluasi.
Itu Mendagri punya otoritas untuk mengatur.
Sehinggalah timbul pengaturan-pengaturan.
Seperti PLT, penandatanganan, kemenangan dan seterusnya itu.
Namun demikian kita juga menyadari persis apa yang disampaikan Pak Rai itu juga benar.
Perlu ada penguatan di dalam undang-undang ya.
Terutama undang-undang pemdanya saya kira gitu.
Itu juga bisa masuk akal.
Tapi kalau itu sekarang kita menjadi acuan.
Kita menjadi satu kevakuman.
Padahal sementara pihak pilkada harus jalan.
Maka jembatannya adalah tetap.
Serahkan kewenangan Mendagri untuk mengatur.
Ini sebagai satu diskresi seperti itu.
Saya kira kembali kepada.
Sorry Pak, ini diskresi apa?
Bukan, ada diskresi tertentu untuk pekerjaan apa.
Yang akan ditangani.
Artinya tidak perlu konsultasi itu?
Bukan, kalau PLT-nya.
Itu misalkan bulan Desember.
Sama Januari berbeda.
Kalau Januari mungkin tugasnya akan berbeda.
Karena ini bulan-bulan ini.
Pekerjaan yang diskresi adalah mengatur.
Pada bulan-bulan ketika masa cuti ini.
Jadi itu sebenarnya.
Nanti kalau PLT-nya bulan Juli.
Jadi tugas khusus PLT.
Sesuai dengan apa yang dikerjakan pada masa dia.
Pak, pertanyaan saya begini.
Saya kira gitu.
Pengaturan tugasnya saja.
Pertanyaan saya gini.
Kalau misalnya ada dispute.
Ada sesuatu yang harus diputuskan.
Setelah berkonsultasi dengan DPRD.
APBD saja misalnya begitu.
Ada petahana yang bisa dikonsultasikan kapan pun.
Mana yang didengarkan oleh PLT?
Mana yang lebih didengarkan?
Begini, ini kan ada level-level pengambilan keputusan.
Dari sebuah pleno dulu.
Kemudian baru masuk kemudian pembicaraan lobby lobby lobby.
Dan saya kira seorang PLT juga.
Saya kira karena levelnya eselon 1.
Pangkat tertinggi 4E.
Dia tahu persis lah.
Bagaimana harus menyelesaikan sebuah aktivitas dialogis dengan DPRD.
Ketika lalu mendapatkan problem pokok.
Kita kembali konsultasi dulu.
Kalau permasalahannya memang menyangkut mengenai apa yang telah diputuskan.
Oleh gubernur sebelumnya sebagai petahana.
Ya konsultasi dengan petahana.
Itu tetap yang utama.
Jadi Bapak mau mengatakan.
Sepanjang masa kampanye ini.
Meskipun sang gubernur berada dalam posisi cuti.
Plt harus tetap konsultasi dengan.
Bisa atau harus?
Udah, nah ini kan kalau ada masalah.
Itu kan boleh.
Klaim ini bisa.
Bisa ke siapa saja.
Kepada seorang ahli boleh.
Kepada siapa yang dianggap resource.
Termasuk kepada pengamat.
Termasuk kepada peneliti.
Jadi stakeholder boleh diajak konsultasi.
Ya, makanya pertanyaan.
Bisa atau harus?
Ya jawabannya.
Kalau bisa sih bisa kan.
Enggak, kalau yang harus menentukan ketika ini tok yang tahu.
Petahana, bertanya kepada petahana.
Kita sendiri kita harus ke sana.
Pertanyaan saya.
Kan gitu mestinya.
Bisa, artinya boleh ya, boleh tidak.
Termasuk Kemendagri boleh ya, boleh tidak.
Saya kira gitu posisinya.
Termasuk kepada pakar.
Misalkan mengenai MRT.
Tapi karena PLT itu melekat kepada Mendagri.
Pasti tidak melekat kepada petahana.
Pasti yang didengar adalah Mendagri.
Saya kira semuanya didengar.
Ya kalau itu ini.
Saya kira teknis.
Itu pertanyaan.
Paling mengikat adalah Mendagri.
Kalau petahana sudah tidak memiliki kewenangan apa pun.
Yang mengikatkan dirinya kepada.
Jadi Bapak dan Ibu petahana.
Masih ada kesempatan Bapak dan Ibu sekalian.
Untuk berbaik-baik pada Mendagri.
Karena nasib Bapak dan Ibu sekalian.
Selama 3 bulan ini ditentukan oleh Mendagri.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Kita lanjutkan perbincangan ini.
Pak Soni katanya mau di DKI, nanti kita lihat bersama.
Apakah benar sampai di DKI?
Kami akan kembali dengan informasi lain.